Saling ejek di media sosial, dua kelompok remaja terlibat tawuran di Jalan Suci Ciracas, Jakarta Timur, Minggu dini hari.
Tawuran yang melibatkan belasan remaja itu saling serang menggunakan senjata tajam.
Menurut warga, ada seorang korban yang sempat terdesak diserang namun tetap memilih maju hingga akhirnya mengalami luka bacok di bagian perut.
Teman-teman korban sempat membawa korban ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk mendapat penanganan medis, naas nyawanya tidak tertolong.
Atas kejadian ini, pihak unit kepolisian dari Polsek Ciracas sudah mengamankan seorang pelaku berusia 20 tahun yang membacok korban hingga tewas.
Kini pelaku berikut barang bukti sebilah celurit sudah diamankan di Mapolsek Ciracas untuk proses penyidikan lebih lanjut.